Gimana ya sendirian di rumah?
Aduh, aku nggak tenang mikirnya.
Kalau bukan karena mama yang maksa aku untuk pergi ke kafe, aku nggak pengen.
Aku gak mau ninggalin dia sendirian.
Lagian aneh banget.
Kenapa belakangan ini mama jadi sering sakit sakitan?
Padahal selama ini mama nggak.
Udah sampai, Mas.
Pokoknya nggak boleh dilepas ya.
Ke mana pun.
Apalagi kalau di luar rumah.
Aku akan selalu pakai kok.
Gak akan pernah aku lepas.
Aku masuk dulu ya.
Aku mau nyari materi soalnya.
Kita mau cari materi.
Ya kok kamu masih di sini?
Bukannya kamu mau ngantor?
Belum terlambat juga.
Kamu udah selesai, saya jemput ya.
Ngapain kan ada supir?
Ya gak apa-apa pengen jemput.
Itu.
ya udah oke
Pas banget ada yang datang.
Berarti sudah.
Lama kenal dengan Ibu Andin?
Ya, berarti seharusnya kalian tahu.
Kalau Ibu Andin itu sudah menikah.
Dan Ibu Andin sudah punya dua anak.
Memang perawakannya masih muda.
Seperti orang belum menikah.
Kasih tahu ke teman-teman yang lain.
Kamu mengakui aku istri kamu.
Dan kamu sudah punya dua anak.
Kamu lucu banget sih.
Sampai ngomong gitu sama mahasiswa aku.
Ternyata seperti ini jadinya.
Kalau aku ikhlas.
Saat aku sudah ikhlas.
Apa yang pergi malah kembali.
Apa yang sudah aku serahkan pada Allah.
Malah berbalik dengan sendirinya.
Bukannya aku menyerah dan gak ingin bersama kamu, Mas.
Tapi lebih baik membuat Mas Al nyaman dulu.
Dan ternyata alhamdulillah.
Buah kesabaran Mas.
Al malah mau ngajak aku healing.
Mas Al pengen kita pergi berduaan ke mana ya?
Lucu banget sih dia.
Bu, ibu nggak dikawal.
Teruskan sama suaminya tiap hari.
Oke, udah ambil sotonya semua.
Mbak Jessica nyuruh karyawan makan.
Tapi Mbak sendiri belum ngambil.
Pasti mereka nggak akan mau mulai duluan, Mbak.
Gimana kalau Tante Karina.
Yang ambil duluan, nanti baru abis itu aku.
Makan, Tante. Iya.
ya silahkan tante
Ini Jess sotonya.
Ini Mbak Bella, cobain sotonya.
Pasti suka deh masakan tante.
Pasti Mbak Bella suka. Ya.
Masakan Tante Mayang emang selalu enak kok.
Sama masakan tante.
Kita kan tetanggaan, terus kita sering.
Makanya tante buatin soto hari ini.
Kamu kan belum pernah cobain masakan tante.
Cobain, ini resepnya.
Dari hotel bintang 5.
Makasih, Tante Karina. Oke deh.
Siapa sih yang gak suka masakan?
Ala hotel bintang 5.
Tuh kan, Mbak Bella.
Gak jadi ambil masakannya Bu Chandra.
Boleh aja sih.
Restoran hotel bintang 5.
Tapi juaranya sih.
Tetap masakan rumahan ibu-ibu.
Tuh kan bener.
Masakan saya yang akhirnya dipilih.
Sama Mbak Bella.
Rasa bintang 5 yang dipilih.
Masakan tante berdua.
Aku yakin pasti.
Sama enaknya. Jess.
Kalau beda tangan, beda masakan loh.
Mbak, pasti Mbak juga kangen.
Kangen nih sama masakan tante, kan kita udah.
Makannya bareng-bareng gitu loh.
Udah lama Mbak Bella nih nggak ke.
Ini juga rempahnya lebih terasa loh.
Pokoknya enak banget ini.
Bumbunya tuh kerasa banget, Mbak.
Ini seger kan? Wah.
Enak banget kalau terpercaya. Oke, Tante.
Mama sekarang ada di kantornya Bella.
Sana deh.
Ya, daripada mama malah bikin Bella gak enak.
Dan takutnya mengganggu kerjaan Bella.
Ya mumpung Pak Al juga.
Belum kembali lagi ke sini.
Selamat pagi, Pak. Pagi.
Saya nggak terlambat kan?
Oh, enggak, Pak, enggak, Pak.
Tim dari Singapura pun belum.
Ya udah kalau gitu saya tunggu di ruangan ya.
Baik, Pak, saya izin ke ruangan saya.
Ya Bel, kenapa?
Ini loh, Pak.
Soal schedule Pak Aldebaran yang Bapak booking.
Tempoh hari itu.
Kayaknya kosongnya nggak bisa selama itu deh, Pak.
Bisanya berapa lama?
Sekitar 2 hari aja, Pak.
Kayaknya nggak cukup deh.
Soalnya kayaknya Pak Al tuh.
Pengen honeymoon lagi sama Bu Andin.
Terus gimana ya, Pak?
Kenapa emangnya kok?
Ya soalnya gini loh, Pak.
Untuk tanggal yang Bapak booking itu kita juga.
Juga ada schedule untuk rapat sama.
Pemegang saham, terus juga kan kita harus.
Persiapan launching produk lipstick terbaru itu lho, Pak.
Usahain lagi untuk.
Agak panjang gitu.
Juga bisa enak ngobrol sama Pak Al.
Atau nanti biar saya coba.
Cek lagi ya, Pak. Mudah-mudahan sih.
Liburnya bisa lebih dari 2 hari.
Ya, tolong usahain ya.
Ke ruangan Pak Al dulu. Makasih, Pak.
Udah dong Bu, jangan marah lagi, Bu.
Saya tuh beneran suka, Bu, sama Mirna.
Dan itu nggak pura-pura lagi, Bu.
Dan rasa itu.
Datang dari lubuk hati saya yang paling
Kamu itu keterlaluan, Jah.
Bisa-bisanya mempermainkan ibu.
Senang kamu akan.
Menikah dengan Mirna.
Saya itu sekarang.
Udah pacaran sama Mirna.
Kalau saya udah gak mau pura-pura lagi.
Ibu udah gak percaya lagi sama
Ibu yang bicara dengan Mirna.
Ada apa kamu telepon-telepon?
Riza, ada yang mau kalian rencanakan?
Mau ngebohongin ibu lagi?
Waduh, ini kenapa ibunya Pak Rija?
Yang jawab telepon ya? Halo?
Saya nggak bermaksud.
Banget sama.
kamu juga mau
Kelanjutan hubungan mereka nih? Muka-muka panik nih, muka-muka bingung nih. Ah, nyesel kan?
Gimana ya kejadiannya ya? Saya jadi kagak enak ini sama Pak Rija sama Mirna. Ini sini ah elah. Lu. Lagian kalau
Mau ngomong apa-apa itu ngelihat spion dulu, ngelihat kanan kiri, ada orang apa enggak, enggak.
Main mangap aja. Sekarang gimana kalau udah kayak gini caranya, ayo coba. Kan kasihan Mbak Mirna, Pak Riza. Lah, pakai spion kita motor.
Mbak. Dah. Elah. Tapi mau gimana ya, Im ya? Coba sekarang nih nasibnya Mbak Mirna sama Riza gimana? Hadapin.
Kalian emang susah sih kalau dua-duanya ini nggak pernah ngerasain jatuh cinta nih. Oh. Jangan salah.
Ayang Kiki, Boim saksinya Boim. Uya selalu mencintai Ayang Kiki. Bukan begitu, Boim? Aku. Tuh.
Kan udah dibilang, mendingan gak usah ngarepin Kiki. Udah, Kiki itu udah memilih yang lain. Kiki.
Enggak, nerocos iya pantun mulu tiap hari. Enggak. Bahasa Inggris. Boim saksinya. Kuncinya udah sama Uya. Oh, kamus.
Loh. Nih, kayak begini. Gimana kalau Kiki mau nanya-nanya tentang perkuliahan?
Ya. Cuma ngobrol doang yang Kiki. Aduh, enggak deh, enggak.
Ya, pahit, pahit, pahit. Udah mending cari yang lain aja udah. Nah, ini buat kalian ya. Ya.

Perempuan penggantinya Kiki ya. Assalamualaikum. Uya, ambil cucian di.
Kata Palu, kesian deh lu. Ya, iyalah. Ya Haji Dodo dagang tomat, bodo amat. Belum juga mulai ngajar ya, Mas. Udah ditanya-tanya soal.
Materi sama mahasiswa aku.
Aduh. Kenapa saya ngeliat chat Andin?
Malah jadi tambah kepikiran ya saya ya.
Kemarin kan saya minta sama kamu untuk carikan waktu kan. Dan kamu bilang sepertinya.
Bisanya di bulan depan. Betul, Pak. Saya pengen liburan di minggu-minggu ini ya. Cariin waktu ya.
Oh, jadi Bapak ingin dipercepat ya untuk liburan? Ya. Ya.
Nggak usah yang lama-lama.
Bisa menenangkan pikiran dulu.
Bisa berdua sama Andin.
Gak ada yang hubungin.
Pengambilan darah sampel sudah selesai.
Dan ibu sekarang bisa langsung istirahat.
Gejala yang akan dirasa biasanya pusing, Bu.
Tapi kalau ibu merasakan ada gejala lain,
Ibu boleh panggil saya lagi.
Kalau begitu saya permisi.
Ada yang perlu saya bicarakan sebentar.
Tunggu di ruang tamu sebentar.
Ma, ada yang mama butuhin gak, Ma?
Biar aku yang siapin. Enggak.
Mama udah enakan kok.
Ini cuma tinggal lemesnya aja. Udah aku.
Aku mau ngomong sebentar.
Sama dokternya di ruang tamu ya.
Ada Elsa juga kan.
Dari tadi Elsa udah di sini terus loh, Pak.
Kalau mau ke sana.
Lu jangan berlebihan dong.
Mama udah sehat.
Cuma tinggal lemas.
Tapi yang lainnya udah enakan.
Hasilnya keluar kapan ya?
Kalau memang hasilnya besok.
Saya aja ya yang ngambil ke rumah sakit.
Kalau Ibu mau ambil sendiri.
Tapi kami juga bisa antar ke sini.
Jadi nanti dokter yang akan ke sini lagi.
Biar saya aja yang ngambil ke sana.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Terima kasih ya, Tante.
Makasih, Mbak.
Soto tante enak gak?
Ini rempahnya lebih berasa loh.
Lebih seger kan?
Ini seger banget sih.
Pokoknya tante gue ini jago deh.
Kalau masalah masak-masakan.
Kalau kamu mau diajarin bisa loh.
Soalnya resep rahasianya tante yang punya.
Mau kan diajarin?
Aku suka masak.
Mohon maaf kalau tante nggak keberatan.
Aku mau izin lanjut kerja ya.
Tante, karena aku masih ada beberapa meeting lagi.
Yang harus aku selesaikan.
Thank you so much buat waktu makan siangnya.
Udah repot-repot mau bawain soto segala ke kantor.
Gak apa-apa, Mbak Bella.
Sekarang Mbak Bella harus kerja lagi.
Yang penting udah dimakan sotonya.
Ya, semangat kerjanya, Mbak.
Terima kasih, Tante. Aduh, nggak.
Enak nih jadinya.
Tante ganggu waktu kamu ya, Jess.
Gak ganggu sama sekali, Tante, malah aku yang makasih.
Semua rekan-rekan kerja juga bisa menikmati soto buatan tante.
Terima kasih ya, Tante.
Mbak, nanti kita

Ntar kita atur waktu lagi.
Ah, Jess, tante juga pengen ngobrol sama kamu loh.
Penting berdua aja.
Insya Allah kita bisa ketemu lagi ya, Tante.
Oke, kalau gitu aku pamit dulu ya.
Habis ini mau beres-beres ya. Iya.
Ya Tante, sekali lagi terima kasih banyak.
Makasih.
terima kasih tante
Beliau minta di reschedule untuk liburannya.
Ada perubahan lagi, Pak, untuk tanggalnya?
Bahkan beliau minta.
Kok jadi mendadak gini ya, Pak?
Pak Al mintanya gitu.
Tapi kan kita ada jadwal untuk makan malam sama tim dari Singapura itu loh, Pak.
Sebelum mereka pulang dan mereka emang sengaja menunda kepulangannya.
Supaya ya soal pembicaraan kita itu selesai.
Tapi itu besok kan ya?
Iya Pak, besok.
Tapi setelah itu kita juga ada persiapan untuk launching produk baru. Terus.
Launching produk baru ya?
Kayaknya untuk launching produk baru, persiapannya kita tunda dulu ya.
Kalau memang nggak bisa disisipkan sebelum Pak Al pergi liburan.
Karena Pak Al mintanya liburannya itu di weekend ini.
Oh, kalau memang kayak gitu, nanti biar saya cek dulu ya, Pak.
Untuk jadwal besok kalau memang bisa, ya mungkin bisa disisipkan juga ya untuk launching produk baru itu.
Tapi kalau memang nggak memungkinkan, ya terpaksa mau nggak mau harus kita pending.
Ya, kalau memang nggak memungkinkan, kita tunda aja sampai Pak Al kembali dari liburannya.
Oh ya, emangnya Pak Al mau ke mana, Pak?
Nah itu dia, saya juga nggak tahu.
Pak Al belum punya ide. Bahkan Pak Al minta saran dari saya. Saya juga bingung.
Aduh, gimana ya, Pak? Jadi Pak Al masih belum tahu tujuannya mau ke mana?
Tapi kok udah mau ngajuin libur?
Ya nantilah saya tanyain lagi ya. Tapi tolong ya kamu siapin semuanya.
Dan tolong kamu kosongkan, benar-benar kosongkan tanggal-tanggal di saat Pak Al liburan ya.
Karena Pak Al juga pengen ketika Pak liburan kondisi HP-nya dalam keadaan off.
Biar nggak ada yang ganggu katanya.
HP-nya dalam keadaan off.
Terus nanti kalau misalnya ada sesuatu yang urgent, kita gimana?
Komunikasinya sama Pak Al.
Itu dia, ya itu permintaan Pak Al sih.
Ya pokoknya sebelum Pak Al liburan kita harus siapkan berkas-berkas yang perlu dibaca sama Pak Al dan tanda tangannya.
Jadi kita harus kejar dia sekarang sebelum liburan.
Memang tensinya ibu agak tinggi, Pak.
Tapi setelah dilihat dari semuanya, insya Allah akan baik-baik saja.
Namun jangan karena kita menganggap aman.
Sehingga tidak memperhatikan nutrisi yang harus dikonsumsi sama Ibu Sarah.
Baik, dok. Selain itu ada apa lagi, dok?
Ya, tentunya jangan membuat ibu stres, apalagi stres berat, Pak.
Iya. Saya akan usahakan lingkungan sekitar istri saya itu tidak membuat stres.
Mungkin setelah hasil cek darahnya keluar, semuanya akan terlihat.
dan kita akan tahu hal apa yang membuatnya
Hal apa yang membuat kondisi Ibu menjadi tidak sehat?
Ya, semoga nggak ada hal yang serius ya, dok, ya.
Kita berdoa yang terbaik untuk Ibu Sarah ya, Pak.
Berarti hasilnya keluarnya besok ya, Dok?
Iya, kita sementara tunggu dulu.
Dan kami permisi akan kembali ke rumah sakit.
Terima kasih ya, Dok.
Sama-sama.
Pak, mari Mbak.
terima kasih pak
Sih.
Aku jadi khawatir deh pas sama mama.
Mama tuh lemes banget, Pa.
Tapi maksain banget buat senyum.
Sebetulnya Papa juga merasakan kekhawatiran yang sama.
Kenapa sih, Pak?
Papa mau situasinya semua tenang.
Nggak ada yang khawatir.
Gak ada yang kepikiran.
Aku gak mau bikin keluargaku jadi khawatir.
Aku juga gak ingin jadi beban mereka.
Apalagi kalau sampai Andin jauh-jauh datang ke sini.
Lebih baik besok aku ke rumah sakit dan ambil hasil cek darahnya sendiri.
Biar sekalian papa sama Elsa gak tahu apa-apa.
Kalau memang aku ternyata menderita suatu penyakit.
Gimana, udah mendingan?
Kok kamu gak berangkat kantor?
Berangkat aja, kamu nungguin apa?
Ini kamu beneran gak ada yang kamu rasain apa gitu?
Sakit di daerah mana?
Pasti di kafe kan banyak yang mesti diurus.
Daripada nungguin aku di sini.
Akunya udah sehat, cuma tinggal lemes doang.
Udah mama gak usah khawatirin aku ya, Ma.
Aku udah izin sama Jessica untuk masuk siangan.
Tapi kan gak baik kayak gitu dong, Sa.
Kalau bisa kamu berangkat sekarang, berangkat sekarang.
Apa lagi sih?
Bu, ini kan udah di rumah, Bu.
Lain kali kalau ibu mau ke rumah Pondok Pelita, ibu kabarin saya.
Biar nanti saya jemput, biar ibu nggak datang sendirian.
Takutnya, Bu, kalau saya lagi kerja di luar, nanti Ibu nggak ketemu sama saya.
Iya, Ibu tahu.
Cuma awas kalau bohongin ibu lagi.
Udah jelas-jelas bohongnya kamu ketahuan.
Urus diri kamu sendiri.
Daripada kamu ngebohongin ibu lagi.
Kenapa pegang kepala? Hah?
Itu pusing karena ulah kamu sendiri kan?
Bu jangan marah-marah dong, Bu.
Ibu kan adalah surga saya.
Kalau ibu marah-marah, nanti surga saya berkahnya berkurang, Bu.
Kalau udah tahu surga kamu itu di telapak kaki ibu.
Ya bisa gimana Bu ya?
Cinta saya ke Mirna itu tulus.
Ibu udah gak percaya.
Jadi saya harus gimana dong, Bu?
Ibu akan tetap nikahkan kamu dengan si Salimah.
Tetangga kita yang rumahnya di pojok sono.
Salima dulu teman main kecil aku.
Orang tuanya pernah minta kamu jadi mantunya.
Tapi ibu batalin.
Sebab kan kamu bilang kamu udah ada jodohnya.
Bu, emang bener kan saya udah punya jodoh, Bu.
Dan jodoh saya itu ya Mirna.
Ibu gak percaya.
Mendingan kamu nikah aja sama Salimah.
Ini gimana ya, masa aku ninggalin mama sendirian di rumah lagi sakit kayak gini.
Ini mama udah duduk di sini loh, mama sehat.
Mama udah gak apa-apa kok, Sa.
Ya, aku juga kepikiran aku.
Udah lebih baik aku nggak usah pergi aja ya.
Aku di sini temenin kamu ya.
Kalau kamu butuh apa-apa ntar gimana?
Aku kalau butuh apa-apa kan bisa ambil sendiri, aku masih bisa jalan.
Makanan juga udah ada, obatnya udah siap.
Udah gampang kok.
Udah deh, kalian berdua tuh jangan terlalu berlebihan gini dong.
Mama ini gak apa-apa, udah sehat.
Elsa, mendingan kamu berangkat ke kantor.
Jangan suka datang telat-telat kayak begini.
Papa juga, Papa udah keseringan di rumah loh.
Kafe kan udah lama gak diurus, Pa.
Mendingan papa ke cafe aja ya.
Kok pada diam?
Kamu lihat mama. Mama udah sehat kan?
Nanti kalau mama perlu sesuatu.
Mama bisa langsung telepon kamu atau telepon papa?
Telepon nyala terus ya.
Oke, kalau ada apa-apa telepon aku secepatnya.
Aku janji gak lama.
Ya udah kalau gitu aku ke kantor.
Gak apa-apa ya, Ma.
Gak apa-apa, mama udah sehat.
dan insya allah mama baik baik aja
Aku ngapain ya?
Mau baca buku?
Duh, aku tuh bosen banget di rumah. Apa.
Jalan-jalan aja ya.
Aku jalan-jalan dan abis itu aku bisa sekalian nyusulin papa ke kafe.
Tapi ntar aja deh.
Agak sorean aku jalan keluar terus sekalian nyusulin papa ke kafe.
Liburan ke mana ya?
Aduh, saya sama sekali belum bisa nginget loh dulu.
Kenangan-kenangan sama Andin kita pernah ke mana aja.
Andin sukanya ke mana ya?
Hal-hal apa yang bisa mendekatkan saya sama Andin?
Yang bisa membuat ikatan cinta saya sama Andin makin kuat.
kalau saya tanya sama andin kayaknya gak jadi kejutan namanya

Bisa berduaan sama Andin.
Kayaknya menyenangkan sekali nih.
tolong ke ruangan saya sekarang ini
Ya kan bener bagus ya.
Saya tahu mau ke mana.
Naik gunung, Pak.
Gunung yang paling dekat di sini di mana ya?
Tapi kok naik gunung ya?
Honeymoon itu kan bisa di mana aja ya.
Saya sama sekali belum.
Saya pernah ke mana aja sama Andin.
Sama sekali belum.
Bisa muncul di kepala saya.
Ya, saya memutuskan.
Untuk mendingan saya buat kenangan yang baru aja.
Ya syukur syukur kalau memang.
Ya bagus dong.
Punya kenangan baru juga kan?
Kayaknya gunung menyenangkan.
Ini Pak Rija gimana ya?
Ngadepin ibunya sendirian.
Aku udah main sama si dia.
Dia janji kok gak bakal bikin.
Aku sedih lagi.
Pak Rija ngomong sama ibunya.
Kalau cinta diladenin.
Bareng-bareng gue udah santai aja.
Tapi giliran udah dikasih hati aja.
Malah jadi ada masalah lagi kayak begini.
Kan aku lagi cerita.
Oh.
aku mau berbicara
Lagi cerita ya?
Tadi lagi cerita apa?
Maaf ya, sus nggak denger.
Emang kenapa, Sus?
Bingung kenapa?
Ada lah yang dibingungin.
Cerita dong, Sus.
Cerita gimana ya?
Soalnya ini masalah orang gede.
Kamu itu belum boleh tahu.
Oh gitu ya.
Soalnya masalah orang gede tuh.
Kamu tuh gemes banget sih.
Pengen cerita, pengen bantu.
Sabar ya, Sus.
Untungnya ada gemoy.
Jadi walaupun masih pusing.
Bisa dibawa ketawa ketawa deh.
Kayaknya nggak lama sih di Coffee City.
Kamu akan lama di kantor?
Ya nggak tahu, Pak.
Ini aja aku baru masuk siang kan?
Tapi tadi aku telpon Jessica.
Terus dia bilang aku disuruh cek lokasi.
Tapi habis itu nggak tahu lagi.
Nanti Papa jemput ya.
Nanti aku kabarin papa ya.
Yaudah, aku turun ya, Pak.
kok dia disini sih

Kenapa dia semakin sering datang ke kantor ini?
Gimana ya sendirian di rumah?
Aduh, aku nggak tenang mikirnya.
Kalau bukan karena.
Mama yang maksa aku untuk pergi ke kafe.
Aku gak pengen, aku gak mau ninggalin dia.
Sendirian. Lagian aneh.
Belakangan ini mama jadi sering sakit sakitan.
Padahal selama ini.
Mama gak pernah memperlihatkan ciri-ciri.
Fisik yang lemah. Sakit.
Gak ada. Kalau ada.
Harusnya orangnya aku.
Apa aku coba kasih tahu?
Hal ini sama Andin juga ya.
Biar dia tahu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa mau ke Coffee City sebentar, habis itu pulang.
Kamu sekarang di mana, Din?
Papa mau ketemu sama kamu, nak.
Ini aku sekarang lagi ada di kampus, Pa.
Ada yang perlu papa.
Bicarakan sama kamu.
Nanti aja pas ketemu sama kamu ya, Papa ceritanya ya.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Yaudah kalau gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa ya? Papa pengen ngomongin apa ya?
Aduh, semoga.